Puluhan siswa sekolah dasar di Rembang, Jawa Tengah keracunan jajanan yang dijual di kantin sekolah.
Para korban dilarikan ke puskesmas untuk mendapat perawatan.
Sebanyak 30 siswa Sekolah Dasar Negeri Ketanggi, Rembang, Jawa Tengah keracunan usai mengonsumsi jajanan jenis makaroni.
Seluruh korban menderita mual, muntah, dan pusing hingga harus mendapat perawatan di puskesmas.
Polisi yang melakukan olah TKP berhasil menyita sisa jajanan makaroni yang diduga menyebabkan anak-anak keracunan.
Makanan tersebut selanjutnya dibawa petugas untuk diuji di laboratorium.